Dan bagaimana suasana serta tradisi Ramadan yang dilakukan oleh warga negara Indonesia di Turki?
Bergabung bersama saya kali ini ada Al Faruq Abdul Aziz.
Relawan Asar Humanity yang berada di Istanbul, Turki.
Assalamualaikum Mas Farouk.
Waalaikumsalam Mbak Puspa.
Mas Faruk, bagaimana suasana Ramadan di Turki, khususnya di tempat Anda berada saat ini?
Dan juga mengingat beberapa waktu lalu kita tahu ada bencana besar melanda Turki.
Bagaimana kemudian masyarakat memaknai ibadah puasa tahun ini?
Alhamdulillah memang seperti yang tadi disampaikan bahwa pada Rabu malam kemarin.
Tarawih pertama telah dilaksanakan di Turki.
Para masyarakat sudah memenuhi masjid-masjid di sekitar.
Dan suasana di sini memang masih diselimuti cuaca dingin.
Sekitar 10 derajat, terutama di Istanbul dan sekitarnya.
Dan juga pasti setelah dampak dari gempa yang sangat besar.
Para warga Turki memiliki sense yang lebih besar lagi terhadap Ramadan kali ini.
Terutama bagi para penyintas yang berada di Hatay dan sekitarnya.
Seperti itu, Mbak Puspa.
Oke, saya harus tanya dulu.
Sudah kali keberapa Mas Farouk melaksanakan puasa?
Kurang lebih
Sudah 10 kali Ramadan ada di Turki.
Apa tradisi yang biasa dilakukan oleh warga Turki sebelum pandemi sampai saat ini?
Tiap mungkin menjelang buka puasa ini berarti jam-jam 2 siang ya kalau nggak salah?
Iya, jam 1 siang lewat.
Jam 1 siang.
Apa biasanya kegiatannya, tradisi di sana?
Sekarang seperti yang saya sampaikan di sini sudah baru lewat musim dingin.
Karena musim dingin, jadi jarak antar sahur dan berbuka itu relatif lebih singkat daripada musim panas.
Musim panas relatif sangat lama ya.
Dan karena perubahan cuaca ini.
Para warga Turki juga memiliki.
Apa namanya, perbedaan dalam menjalani bulan puasa.
Seperti misalnya kalau musim panas.
Biasanya mereka bertahan sekitar 4 jam setelah tarawih untuk agar tidak kelewatan waktu sahur seperti itu.
Jadi mereka lebih banyak menghabiskan waktu malam di Turki pada musim panas.
Tapi kalau ketika musim dingin ini dengan waktu yang relatif lebih panjang.
Jam malamnya mereka seperti kurang lebih hampir seperti di Indonesia.
Jadi mereka tidur malam dan lalu melaksanakan sahur.
Dan juga untuk salah satu perbedaan budaya di Turki adalah.
Setiap Pemda di Turki mayoritas memberikan takjil secara gratis di lapangan daerah masing-masing.
jadi pada tujuh tahun itu
Warga yang memang mungkin sedang pulang dari kerja atau yang memang mau melaksanakan buka puasa di luar rumah.
Mereka bisa mendatangi setiap lapangan yang memang sedang dibagikan takjil oleh para Pemda.
Dan itu berlangsung selama 30 hari.
Seperti itu, Mbak Poso.
Mas Farouk sudah 10 kali ada di bulan Ramadan di Turki khususnya.
Kemudian apa kegiatan warga negara Indonesia di sana atau
Ataupun mungkin dari Asar Humanity, apa yang dilakukan setiap bulan Ramadan?
Apakah ada pengajian atau mungkin ada tarawih bersama, tadarus bersama seperti itu?
Ya, untuk buka puasa bersama, juga kajian itu biasanya diadakan.
Memang diadakan baik itu oleh pihak KJRI, KBRI.
Maupun PPI di sini, Perhimpunan Pelajar Indonesia.
Dan itu memang dalam waktu dan hari yang mereka sudah tentukan. Seperti.
Dan juga memang karena sudah banyak warga Indonesia yang ada di Turki.
Akan lebih sering lagi melaksanakan buka puasa bersama seperti.
Dan untuk Asa Community memang.
Sekarang karena dampak gempa yang terjadi beberapa waktu yang lalu.
Memang apa namanya, atas nama Ansar itu memang akan difokuskan untuk menyalurkan bantuan ke wilayah-wilayah.
Yang terdampak seperti Adiyaman dan juga Hatay seperti itu.
Oke, tapi saya penasaran kalau berkumpul dengan warga negara Indonesia.
Kemudian tadi buka puasa bersama.
Ada menu Indonesia nggak sih, Mas?
Ada, dan itu memang yang ditunggu-tunggu oleh Kita semua. Apa biasanya?
Opor ayam, daging daging yang mirip rendang ya, mungkin bisa dikatakan seperti itu.
Walaupun dengan bahan yang terbatas.
Tapi memang kreativitas dari kita masyarakat Indonesia memang.

Walaupun berada di luar negeri seperti itu.
Kolak pasti ada dong ya?
Kolak, iya mirip-mirip kolak ada.
Oke, selamat menikmati menunggu berbuka puasa di Turki, di Istanbul, Turki.
Mas Farouk, terima kasih banyak sudah berbincang dengan kami.
Cnn Indonesian Newsroom.
Salam sehat, salam kami untuk rekan-rekan Ashar Humanity di sana.
Terima kasih Mbak Puspa.